Para warga yang mesti kita perhatikan sekarang.
Yang malam ini akan kita tangkap.
Itu manusia serigala yang sangat amat kuat.
harga lihat di tangan saya tuh
Ternak kami pada dibunuh sama serigala, Pak.
Pak RT. Aduh, Bu Messi, wow wow wow wow. Kade kade itu naon tuh? Marja lihat di tangan saya tuh dicakar sama manusia serigala. Tahu nggak? Tahu nggak? Bagus cuman kecakar ini tangan.
Kalau dicakar kebuka.
Aduh, bisa kecantikan paripurna saya.
Seluruh jagat raya, seluruh Indonesia tahu.
Apa-apa, Bu Messi.
Kalau tangan satu nggak ada kan masih ada yang kiri.
Ih, jahat banget deh.
Nggak gitu juga kali.
Lagian sebenarnya itu dari mana ya manusia serigalanya?
Aku nggak tahu.
Ya sama, nggak tahu.
Oh, Bu Messi nanya itu teh.
Kampung kita jadi nggak aman gara-gara diteror sama manusia serigala, Pak RT.
Kalau kayak gini terus.
lebih baik saya pindahkan
Pindah aja lah dari kampung ini lah.
Gak apa-apa lah rumah dan tanah saya jual daripada hidup saya nggak aman di sini.
Sabar dulu, saya minta tolong sabar dulu.
Jangan main asal pindah dong para warga.
Kalau semua warga di sini pindah.
Kampung ini sepi.
Siapa yang mau pilih saya tahun depan jadi RT coba?
Eh, Pak Rete mikirin diri sendiri.
Narsis bukannya buat apa gitu.
Loh ya enggak, maksudnya jangan main pindah-pindah aja dong.

Kasih kesempatan saya untuk bisa berpikir bagaimana caranya menangkap hantu manusia serigala itu.
Pak Rete, Bu Messi, saya ada ide.
Dibilang cakep.
Ih, Ibu Ranti udah pernah dibebek belum?
Bu Messi galak amat, emang saya rujak dibebek-bebek.
Habis belum apa-apa udah aja.
Makanya kalau saya lagi mau ngomong jangan dibuyarin atuh.
Gimana kalau kita semua rame rame nangkep manusia serigala itu?
Kan kita satu kampung banyak.
Bener tuh warga?
Betul, betul, betul, betul.
Kalau kita melakukannya semuanya bersamaan.
Tidak ada hil yang mustahil.
Hal.
Tidak ada hal yang mustahil.
Ayo kita persiapkan dulu alat-alatnya semuanya.
Menurut informasi yang saya dapat.
Manusia serigala itu hidupnya ada di dalam hutan.
Di dekat kampung kita ini.
Kalau gitu mah Pak RT.
Mendingan sekarang juga kita serbu si manusia serigala teh.
Aja kamu.
Bu Menil, kita teh nggak boleh gegabah.
Kita dengerin dulu instruksinya Pak Rete.
Main serang-serang aja tiba-tiba dia nyaplok.
Eta rek kumaha.
Kayak si Bu Messi tuh.
Ya gara-gara serigala pakai nanya lagi.
Dan kalau menurut informasi di Mbah Google.
Katanya manusia serigala itu takut dengan senjata.
Atau sesuatu yang berbau bau silver atau perak.
Bukan siapa?
Mbak Google nur sebelah tukang pecel.
Wah, kebeneran teh.
Bawa nih Pak Rete tuh. Ya.
Jadi kita harus bisa mempersiapkan persenjataan kita.
Yang terbuat dari bahan perak.
Sendok sama garpu mesti kita bawa dari rumahnya.
Garpu aja, sendok mah jangan.
Pak RT, Pak RT.
Kita juga mau ikut berburu.
Masa kami tinggal diam aja sih?
Anak anak mau ikut ikutan.
Kamu pikir ini tamasya pergi ke Ancol atau Dufan?
Pergi jalan-jalan tamasya.
Ini tuh bahaya.
Jadi kayak tangannya Tante Messi mau?
Tuh, tangannya aja udah gerowak tuh.
Nih Pak RT, pokoknya mah anak-anak jangan dibiarin ikut ya Pak RT ya.
Saya mah gak setuju.
Ini terlalu berbahaya buat anak anak.
Pokoknya ini jadi urusan kita aja orang dewasa.
Ya, saya setuju apa yang dikatakan Bu Ranti.
Pokoknya barudak mah nggak usah ikut-ikut.
Ini terlalu berbahaya.
Biar kami-kami saja yang sudah pada dewasa yang melakukan hal ini ya.
Nggak boleh ikut ikutan.
Ngeri kumaha Onam.
Jadi kalau ada apa-apa yang kena nanti Pak RT aja.
Udah semua serahin ke Pak RT.
Benar, Pak Rete.
Bukan berarti dong.
kalau mau ada cap lo gue yang sebelah dulu nih
Mau aku ra wani, Pak.
Ya, ayah, masa kami tinggal diam aja sih ya di sini?

Jadi patung dong. Oh, aku maunya ikut sama ayah. Kita tuh mau bantu. Iya, bukan.
Direcokin.
bapaknya nggak boleh
Kalian itu sudah sangat cukup membantu.
Dengan memberikan informasi.
Jadi minta tolong deh ya.
Tolong dikasih tahu.
Jangan ikut-ikutan anak kecil mah.
Di rumah aja lah ya.
Doakan kita supaya lancar.
Bantu doa ya.
Dan juga anak.
Ya. Emangnya Pak RT mau ke mana, Pak?
Kesannya gue mau ngapain lagi?
Ini mau berjuang ini.
Menangkap manusia serigala bersama warga ya.
Lu yang jagain deh.
Bareng sama Pak RT.
Kan gue baru sembuh sakit, Bang.
Kamu tuh di sini aja.
Kalau gitu sekarang kita harus siap-siap.
Untuk bisa menangkap manusia serigala. Ya.
Gerak-geriknya mencurigakan banget.
Nah, aku punya ide.
Gimana kalau kita ikutin aja orang itu?
Jangan-jangan itu kayaknya.
Kehilangan jejak orang itu deh.
Terus sekarang gimana nih, Kak?
Nah.
Kalian mau coba-coba lari dan kabur ya?
Bang Dik ditugasin sama PRT.
Awas ya kalau kalian sampai kabur. Nah.
Pasti Bang Dik akan laporin kalian.
bungkung itu diulangin

Eh, kita jangan takut.
Para warga yang mesti kita perhatikan sekarang.
Yang malam ini akan kita tangkap.
Itu manusia serigala.
Yang sangat amat kuat.
Maksud dari apaan Pak Rete?
Maka dari itu.
Pakai disingkat-singkat dari Pak Rete.
Maka dari itu kita harus lebih berhati hati.
Dan saling membackup satu sama lain.
Jangan sampai berjalan beriringan.
Yang di belakang comot.
Nah, saya posisi di tengah.
Wah, enak dong.
Wah, takut dong artinya.
Gimana sih Pak RT?
Supaya nggak dicomot.
Oh, dicomot juga, tapi terakhir.
Ya pokoknya kita mah seiringan seuyunan aja.
Harus saling melengkapi.
Ini kapan kita berangkatnya kalau gitu?
Maksud Pak RT saling memperhatikan.
Iya benar, itu saling memperhatikan.
Ayo kalau gitu kita perhatiin.
Ih, Bu Messi.
Bukannya muka saya yang diperhatiin.
Itu namanya di dulu.
Emang nggak boleh apa?
Kalian ini kayaknya sok pemberani semua ya.
Harus semangat ya.
Semangat Pak Rete.